Di belai hangat matahari pertama Pulau Jawa.
Disentuh hawa belerang gunung berapi.
Serta menghirup uap garam Selat Bali.
Dari situlah aroma kopi Banyuwangi makin digemari.
Harum, legit dengan cita rasa unik.
Karena kopi dan Banyuwangi adalah kisah perjalanan yang panjang.
Yang tak berhenti meninggalkan jejak pada peradaban. Kisah kopi dan Banyuwangi.

Kopi pun bergilir seiring berpindahnya kekuasaan penjajahan.
Hingga akhirnya pada masa kemerdekaan.
Pemerintah pun mengakuisisi sebagian kebun kopi warisan kompeni.
Kalau yang ini kebanyakan di Banyuwangi ini diambil oleh pemerintah.
Yang milik Inggris, investasi Inggris itu yang apa?
Ini agak aneh ini.
Yang milik Inggris ini entah ini itu perjanjiannya gimana dulu.
Waktu itu kan terkait.
Dengan KMB itu ya.
Profil kopi Banyuwangi seolah karam.
Tersapu oleh jenis kopi lain yang lebih dikenal di Nusantara.
Kini Banyuwangi justru bangkit.
Membangun jati diri dari biji kopi.
Arabica Banyuwangi menjadi keunggulan tanah Blambangan.
Kopi Arabica itu identik dengan
Ketinggian di atas 1000.
Padahal ini di bawah.
Seribu. Sehingga punya karakter yang berbeda dengan kopi-kopi yang lain.
Salah satunya dia punya rasa acidnya yang lebih rendah, low acidity. Ya.
Dan satu lagi, bodinya lebih light.
Biarpun disangrainya sedikit hitam, tapi dia tetap ringan.
Dan satu lagi rendah kafein.
Nah, ini yang penting, rendah kafein.
Kenapa? Karena dia tumbuh di dataran rendah.
Sehingga lama intensitas penyinaran mataharinya lebih lama, lebih panjang.
Daripada kalau di atas 1000.
Terdapat tiga jenis kopi yang tumbuh subur di Banyuwangi.
Arabica, Robusta, dan Liberica.
Meski Robusta masih menguasai pasar.
Namun karakter Arabica Banyuwangi.
Mulai banyak diminati.
Tumbuh di dataran menengah, Arabica Banyuwangi berkarakter unik.
Belum lagi geografis Banyuwangi yang dibatasi Selat Bali.
Dipagari gunung berapi Ijen.
Membuat cita rasa Arabica Banyuwangi tak bisa dijumpai di tempat lain.
Jadi secara geografis.
Hampir semua kebun yang ada di Banyuwangi menghadapnya ke timur. Ya, menghadap ke timur.
Berarti dia akan mendapatkan sinar matahari yang lebih awal.
Dan harus juga diketahui.
Timur Banyuwangi ini laut, Selat Bali.
Dan uap air itu yang naik ke atas yang mengandung garam.
Ini akan berpengaruh terhadap cita rasa kepada.
Tidak hanya kepada kopi.
Tapi kepada semua.
Tanaman, terutama tanaman buah-buahan.
Sehingga di Banyuwangi ada beberapa cita rasa buah yang berbeda dengan daerah lain.
Juga sebaliknya di arah barat.
Kita ada Gunung Ijen atau Kawah Ijen yang menghasilkan sulfur atau belerang.
Dan satu-satunya loh di Indonesia.
Sehingga kalau dia turun angin yang ke timur,
Berarti angin darat ya.
Dia akan membawa uap belerang.
Ini yang akan berpengaruh.
Uap belerang yang angin darat.
Kalau angin lautnya akan membawa mineral-mineral air garam.
Atau uap air yang mengandung garam.
Ini akan berpengaruh terhadap cita rasa tanaman buah.
Khususnya kembali lagi ke kopi.
Dari sekitar 11.000 hektare perkebunan kopi di Banyuwangi,
Hektare di antaranya merupakan perkebunan rakyat.
Sisanya adalah perkebunan besar yang dikelola swasta.
Jadi tak bisa dipungkiri.
Kopi adalah salah satu komoditas primer masyarakat kota ini.
Begitu pula di Banyuwangi.
Sedikit sekali pekebun rakyat yang menanam jenis Arabica.
Namun, kopi soal selera bukan?
Tiap jenis kopi memiliki penikmatnya sendiri.
Dari atau perbedaan tiga varietas kopi ini.
Ya kalau Arabica jelas karakter rasa itu asam.
Asam dalam artian masih bisa diterima dengan.
Tanpa minum, tanpa gula itu masih enak, enak dirasakan.
Terus yang karakter lain dari Arabica di sini ada.
Spicy, rempah, juga buah.
Juga ada kadang-kadang ada kacang-kacangan.
Ataupun kalau hazelnut mendekati atau coklat.
Terus kalau robusta.
Condong ke gurih.
Kalau saya kategorikan lebih condong ke gurih ya.
Tergantung profil roasting.
Atau tingkat kematangan dari pada saat nyangrai.
Liberica atau Buria.
Lebih condong Buria.
Ada kopi gelondong di sini istilahnya.
Itu tingkat keasamannya terlalu tinggi.
Luas perkebunan kopi di Indonesia yang mencapai 1,3 juta hektare.
Adalah yang terbesar di dunia.
Kualitas kopi Nusantara pun tak main-main.
Namun produksi kopi kita masih jauh di bawah Brazil.
Dan negara tetangga.
Tapi yang penting.
Kopi sudah tidak hitam dan pahit.
Ini yang penting.
Apalagi kopi Indonesia.
Kita harus berbangga.
Indonesia itu merupakan satu negara.
Yang punya kebun kopi paling luas di dunia.
Brasil, Vietnam yang urutan pertama dan kedua dalam produksi.
Itu tetap di bawah kita.
Kuantitas kopi kita persatuan hektarnya masih sangat rendah.
Kopi Banyuwangi adalah satu dari begitu banyak cita rasa kopi Nusantara.
Tak hanya menyimpan rasa.
Tapi ada asa untuk bisa menaklukkan dunia.
Memakan daging buah kopi dan mengeluarkan biji kopi bersama kotorannya.
Kotoran luwak yang berisi biji-biji kopi utuh inilah yang diproses menjadi kopi luwak.
Luwak itu lebih condong memilih tingkat kematangan yang optimum.
Overripe dia juga makan juga.
Terlalu masak dia nggak mau.
Yang optimum, harum, manis, juicy atau berair.
Yang kita jual bukan hanya kopi luwaknya, tapi adalah yang kita jual adalah kepercayaannya.
Karena tidak banyak orang yang bisa membedakan mana yang luwak dan mana yang bukan.
Kopi luwak tidak keras.
Karena fermentasi di dalam perutnya luwak itu dia akan mengurangi tingkat acidity-nya.
Akan mengurangi tingkat kafeinnya, kadar kafeinnya, akan mengurangi tingkat kemantapan kopinya.
Asal mula kopi luwak erat kaitannya dengan sejarah pembudidayaan tanaman kopi di tanah air.
Pada era tanam paksa atau cultuurstelsel.
Belanda melarang penduduk pribumi untuk memetik dan mengkonsumsi kopi.
Penduduk pribumi pun menemukan sejenis musang yang gemar makan kopi.
Dan membuang biji kopi bersama kotorannya.
Biji kopi ini lantas dipungut, dicuci.
Disangrai, ditumbuk dan diseduh dengan air panas.
Ketidaklaziman pembuatan kopi ini membuat kopi luwak menjadi komoditas mahal sejak masa kolonial.
Harga selangit membuat kopi luwak banyak dilirik untuk diproduksi.
Kini banyak pemilik kebun kopi memilih menangkarkan luwak untuk menambah keuntungan mereka.
Selamat siang, Mbak.
selamat ibnu misalnya
terima kasih kunjungannya

Bisa ngeliat langsung ini penangkaran luwak ya, Pak ya.
Kotoran yang hasil semalam.
Oh, ini hasil Iya, hasil semalam.
Kita lihat ada kotoran.
sudah kelihatan ada kotoran luwaknya ya pak
Nah, menarik bicara soal makanannya Pak, sebelum kita melangkah ke kotoran luwaknya yang siap dipanen.
Ini yang namanya penangkaran kan beda pasti makanan mereka dibandingkan mereka.
Yang di alam gitu ya.
Mereka sudah kalau liar kan mereka bisa ngukur sendiri makanan mereka gitu.
Kalau di penangkaran, Pak, makanannya apa ini?
Harus yang matang.
Ya, harus yang matang.
Terus sekali waktu supaya gizinya ada ya kita kasih kepala ayam.
Oh, doyan.
Iya, kepala ayam sama ya daging-daging itu atau bahkan nasi mau, Mbak.
Iya, terus kita kasih lagi tambahan nutrisinya itu pakai telur ayam, dicampur dengan makanannya itu.
Pak, kalau bicara soal makanan, sebenarnya kopi ini bukan makanan utama mereka kan?
Iya, bukan. Jadi kalau di alam itu kopi itu hanya istilahnya camilan lah.
Bagi mereka, iya, makanan selingan.
Dalam sehari, Slamet bisa memberi makan luwak-luwaknya dua kali.
Malam diberi kopi, maka esok paginya kotoran luwak bisa dipanen.
Metode penangkaran luwak seperti ini memang banyak menuai kritik.
Hidup terkurung akan membuat luwak mudah stres.
Cita rasa kopi luwak juga dibedakan berdasarkan tempat hidup si luwak.
Karakter kopi luwak hasil tangkaran dan kopi luwak liar pun memiliki kekhasan tersendiri.
Lebih fresh, lebih cepat dipanen, itu semakin bagus.
Karena tidak terkontaminasi dengan bakteri yang ada di feses itu sendiri.
Terus pada saat dikeringkan tidak terkontaminasi dengan jamur.
Itu lebih bagus, aromanya lebih fresh lagi kita dapatkan.
Imam Mukhlis adalah pengusaha muda yang telah 6 tahun menekuni bisnis kopi luwak liar.
Ia mendapatkan pasokan kopi luwak dari pemilik kebun kopi di sekitar tempat tinggalnya.
Tak sulit bagi Imam untuk menemukan kotoran luwak.
Biasanya dia ada batu yang agak menonjol, dia naik, dia pup, Mbak.
Jadi pupnya itu di batunya. Ada batu menonjol kayak gini.
Itu naik dia pup.
Itu ada. Mana? Oh, iya. Ini.
Nah, mungkin dia naik ke sini, dia pup ke bawah.
Kalau penangkaran cenderung bersih.
Soalnya baru pup kita langsung jemur, bisa dijemur sampai kering.
Nah, kalau yang di liar kita.
belum bisa di jumur kalau yang di liar kita satu hari dua hari belum bisa di jumur
Belum kelihatan, Mbak, belum tentu kelihatan.
Di alam bebas, luwak adalah mamalia nokturnal.
Aktivitas mencari makan luwak biasanya dimulai pada pukul 9 malam.
Luwak pun akan memilih pohon-pohon kopi yang tidak dekat dengan permukiman penduduk.
Kotoran-kotoran luwak ini harus dijemur terlebih dulu.
Agar benar-benar kering, kotoran luwak bisa dijemur 2.
Setelah cukup kering, bongkahan kotoran luwak harus dicuci bersih dan kembali dijemur.
Ini dalamnya masih bagus, Mbak. Ini.
Karena memang layar Ini dalamnya masih bagus.
Layer kulit dari kopi ini banyak ya, Mas?
Banyak, ada tiga. Ini ada lapisannya juga masih.
Oh, ini yang paling ini ya, paling luar.
Proses roasting atau menyangrai adalah hal yang sangat krusial.
Sebaik apa pun kualitas biji kopi, selama profil menyangrai tak sesuai, maka cita rasa kopi akan hilang.
Metode grinding dan penyeduhan kopi juga beragam, tergantung profil kopi apa yang ingin ditonjolkan.
Dari yang sederhana, to brew atau tubruk atau moka pot seperti ini.
Kalau saya suka yang mudah saja, to brew atau tubruk, menyeduh.
Dengan air hangat, menggoyangkan gelas hingga krema atau lemak kopi keluar dan langsung teguk.
Karakter robusta luwak yang medium ini pas di lidah saya.
Jejak rasa gurihnya menyapu permukaan lidah dan langit-langit mulut.
Kopi adalah soal selera.
Di dalamnya ada berlapis kenikmatan rasa.
Seduh dan teguk saja.
Karena menikmati kopi tak perlu.
Dibumbui banyak teori.

Semua orang boleh datang menikmati kopi Banyuwangi yang disajikan oleh para penduduk.
Di sepanjang 5 km di Desa Kemiren, Banyuwangi.
Karena kopi mendekatkan jarak.
Karena kopi membuat dekat.
Dan karena sekali seduh, maka kita semua bersaudara.
Ribuan manusia memadati sepanjang 5 km jalanan desa Kemiren.
Festival Ngopi 10 Ewu ini memang layak disambangi.
Tatkala ada tamu yang datang, itu selalu menyuguhkan kopi.
Jadi kesan pertama yang masuk itu yaitu suguh, gopoh, lungguh.
Artinya itu kan tatkala ada tamu yang datang, kita itu repot gitu loh.
Dalam arti tergesa-gesa untuk menyambut tamu.
Lalu dipersilakan untuk duduk.
Dan suguhannya pun lalu disajikan.
Jadi kesannya itu bahwasannya masyarakat.

Menerima tamu itu dengan kopi.
Sak corotan, satu seduhan bisa menjadi kita bersaudara.
Jadi tatkala kita minum terus merasakan nikmatnya kopi itu.
Nantinya kita juga menjalin tali silaturahim atau tali persaudaraan.
Uniknya, cangkir-cangkir kopi ini seragam.
Cantik dengan aneka motif bunga yang beragam.
Ini adalah warisan orang Osing turun-temurun.

Ada yang menikmatinya dengan cara sederhana sembari mencicip aneka jajanan.

Kesel pisan.
Sering enggak, cuma beberapa.
Baru.
Kali misalkan.
Kadang kan kayak pusing-pusing tuh isinya kafein tuh bisa mengurangi.
Oke, jadi bisa mengurangi pusing, migrain, stres gitu. Iya, betul.
Tapi bicara soal festival Ngopi 10 Hewu ini, menurut pendapatnya Mbak Resti gimana?

Sekali. Mungkin kita sebagai warga Banyuwangi kan merasa bangga dengan adanya event-event seperti ini, bisa meningkatkan.
Nama Banyuwangi ke nasional mungkin bisa.
Jadi ke internasional juga.
Jadi seneng aja.
Bagaimana dengan menyeruput kopi dengan gaya lain yang lebih kekinian?
Kopi tak pernah pilih kasih.
Selama nikmat, ia bisa meleburkan jarak.

Kita tidak hanya bisa melihat cara penyajian kopi yang

Mas Asmi, bisa dibilang barista gitu?
Tukang.
Tukang kopi, oke.
Lebih kayaknya lebih enak di Kalau tukang kopi. Ya. Oke, Mas Asmi bisa cerita nggak jenis kopi yang ada di sini itu kopi apa aja? Semua asli Banyuwangi kah? Oke, ha.
Kita di sini pakai kopi Arabica Kalibendo.
Oh, ini yang Arabica.
Arabica Kalimendo khas Banyuwangi yang ditanam di perkebunan swasta Banyuwangi ya.
Untuk jenis Arabica ini kan biasanya kan ditanam di ketinggian 1000.
Ini di bawah 1.000, justru di bawah 1.000 ya.
sekitar antara tujuh ratus sampai delapan ratus lima puluh
Berarti karakter rasanya juga unik nanti ya?
Karakter rasanya juga unik, yang beda dari Arabica-Arabica yang lain.
Ohio, atau Sulawesi, Papua apa gitu, itu beda.
Ini semua Arabica yang di sini atau ada Robusta juga yang?
Robusta ada, tapi kebetulan ini udah habis.
Pesta kopi malam ini tak akan lengkap tanpa ibu-ibu penyangrai ini.
Dengan kebaya hitam khas Osing, mereka gemulai menyangrai biji kopi.
Kan nek teng Desa Kemiren mboten wonten kebun kopi to?
Lah biasanya nek kopi niku.
Kalih bendo tumbas napa diparingi.
Sekilo pinten biasane?
Regane pinten, Bu? Sekilo 33. Oh.
3.000. Nah, Bu, pripun?
Ya istilahnya carane ben kopi.
kan yang lain ya satu sepunggung
Gosong aku pripun? Aja gosong, tumbas sing enak kamu. Lah
Pirang menit biasanya, Ibu?
Ngeten iki nek goreng ngeten.
Orang beramai-ramai duduk di pinggir jalan, menikmati secangkir kopi Banyuwangi.
Sembari membagi cerita kepada sahabat atau bahkan orang yang tak dikenal.
Inilah orang Osing, menggenggam erat tradisi melalui secangkir kopi.
Wajah mereka ramah.
Senyum mereka hangat.
Sehangat kopi yang tersaji bagi semua pelawat.